Kalau aku udah buat papa sedih.
Dan sangat kecewa.
Aku juga tahu, Pa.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
Kalau suami tidak bisa.
Lahiriah atau batiniah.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
Apa kurangnya?
Dia sangat mencintai kamu.
Dengan semua perlakuan kamu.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
Kalau kamu tidak bisa mencintai Andin.
Dari ikatan pernikahan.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
Ada apa ini?
Benar berarti dugaan aku dulu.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
Sayang.
Ancus, kok Om Baik pergi?
Iya ya, kok Om Baik pergi ya?
Padahal Rena udah panggil-panggil ya.
Papa masih menunggu jawaban kamu, Al.
Kenapa papa terlalu naif?
Banyak di luaran sana.
Pernikahan yang dimulai tanpa cinta.
Banyak di luaran sana.
Pernikahan yang diawali dengan perjodohan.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
Karena pernikahan dengan cinta pun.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
Ujung dari pernikahan itu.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
Yang mau berjuang.
Dan mempertahankan pernikahan mereka.
Sekarang saya mau tanya ke Papa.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
Pernah Papa dengar Andin ingin menceraikan.
Saya, Pak. Lalu kenapa?

lalu kenapa sekarang papa
lalu kenapa sekarang papa
Kalau.
pervengosan tidak metode
Mama sedih.
Dan sangat.
keludian papa seguinte

dan sangat kecewa
Aku juga tahu, Pa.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
Kalau suami tidak bisa.
Lahiriah atau batiniah.
Tapi aku tegasin sekali lagi sama papa.
Aku gak mau bercerai sama Mas Al.
dan aku rindu
Ini untuk kalian berdua.
Terutama buat kamu, Al.
Kamu dengar ini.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
Suami dan istri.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
Kamu tidak bahagia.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
Papa orang pertama yang akan menyambut kamu dengan tangan terbuka.